Om boleh minta tolong gak sama Indri?
Ajak anak-anak main ke rumah, Dri.
Biar Tante Puput mau pulang.
Iya, Om tahu.
Maksudnya gak enak, Dri.
Ibu ndak jadi ke klinik ta? Eh.
Nggak jadi, udah kesiangan.
Sini, Bu, saya bantuin bawa ya.
Nggak usah ya.
Mas, kenal Mbak Vivin?
Iya, kenal Mbak Vivin nggak yang rambutnya pendek segini?
Oh, pipinya rumah sono kali ya?
Iya tahu Mas, kenapa ya?
Tahu rumahnya nggak?
Survei kok nggak tahu alamatnya?
Ini survei pribadi, Mas.
Jadi om saya mau nikah sama Mbak Vivin.
Nah, nenek saya curiga.
Jangan-jangan Mbak Vivin udah punya suami.
Emang Mbak Pipin mau nikah lagi?
Mas, itu Mbak Yunita teman dekatnya.
Mas tanya ke dia aja ya.
Eh, tungguin dong. Ayo buruan. Makasih ya, Mas. Makasih. Mbak. Mbak. Assalamualaikum.
Kagak ada, Pak. Tiap hari no si Empi ke sono. Ini sekarang aja lagi ke sono.
Pak, masuk yuk, ngobrolnya dalam aja.
Itu nggak diangkat.
Udah, lu duluan aja yang masuk.
Setahu saya, Mbak Pipin itu pacarnya bukan Yudi.
Kalau Pipin teman saya itu pacarnya supir taksi online.
Emang omnya Mas bawa taksi online juga ya?
Bukan. Om kita kerjanya di bank.
Berarti salah orang tuh, Mas.
Mbak Vivin yang rambutnya panjang kan?
Bukan, Mas, kalau teman saya Pipin itu rambutnya pendek.
Kan rambutnya pendek.
Udah lu diem aja.
Kalau teman saya rambutnya pendek, Mas. Pacarnya supir taksi online. Orang dekat sini juga kok, orang kampung Tanah Baru.
Orang dekat sini juga kok, orang kampung Tanah Baru.

Waalaikumsalam. Kok lu bilang rambutnya panjang?
Dia nggak mungkin banyak cerita lah.
Terus kok nggak lu tanyain terus?
Elunya udah emosi kayak gitu.
Udah kayak cacing kepanasan.
Yang penting kita udah tahu.
Papa emang beneran pacaran.
Informasi apa lagi yang mau lu cari?
Papa jahat ya.
Kalau seingat gue sih, Pak.
Muhid kagak pernah cerita apa-apa tuh.
Seingat ini juga gitu, Mak.
Pak Muhid gak pernah cerita apa-apa.
Karena kok tiba-tiba mereka tuh bisa baik.
Emangnya ada apa sih, Pak?
Kenapa lu jadi mikir?
Si Rijal punya rahasia sama si Muhid.
Ya itu gara-gara.
Si Muhid itu main cewek.
Wah.
Om boleh minta tolong gak sama Indri?
Ajak anak-anak main ke rumah, Dri.
Biar Tante Puput mau pulang.
Iya, Om tahu.
Maksudnya gak enak, Dri.